Pemilihan Kepala Daerah 2020 berlangsung di tengah-tengah pandemi COVID-19.
Hal ini tentu saja membuatnya berbeda dari pemilihan-pemilihan pemimpin.
Yang sudah pernah berlangsung sebelumnya.
Baik tata cara pemilihan kampanye hingga protokol yang harus dilalui.
Berbeda dengan proses pilkada yang pernah terjadi.
Karenanya, dalam pilkada kali ini Polri juga bertugas memastikan
Keamanan di tempat pemilihan suara.
Sesuai dengan standar protokol kesehatan tentu saja hal ini.
Agar pesta demokrasi tidak berubah menjadi klaster terbaru penyebaran virus corona.
Pesta demokrasi akan kembali berlangsung serentak di 270 daerah di Indonesia.
Gelaran pemilihan pemimpin daerah kali ini terdiri dari 9 pemilihan gubernur,
Pemilihan bupati dan 37 pemilihan wali kota.
Kepolisian Republik Indonesia, Polri.
Siap mengamankan jalannya pilkada serentak 9 Desember mendatang.
Pada titik-titik krusial itu kita plot sejumlah personil.
Sesuai dengan tingkat kerawanan di setiap tahapan.
Itu yang sangat dinamis.
Tahapan itu nanti ke depan akan mengalami perubahan-perubahan.
Dari sisi kerawanannya.
Ada indeks potensi kerawanan pemilu yang sudah disusun oleh KPU.
Oleh Badan Intelijen Keamanan.
Itu yang akan menjadi pedoman kita dalam rangka untuk menyusun strategi.
Bagaimana mengamankan pemilu itu bisa berjalan lancar dan aman.
Kesiapan Polri ini senada dengan instruksi Presiden.
Agar Polri waspada dengan potensi ancaman stabilitas dalam negeri.
Jelang pelaksanaan Pilkada serentak 2018.
Polri mewaspadai ancaman stabilitas nasional yang mungkin saja muncul.
Saat pelaksanaan.
Tahapan Pilkada serentak 2020.
Sesuai dengan instruksi Presiden Bapak Joko Widodo,
Yang sudah mengingatkan mengenai potensi ancaman stabilitas ini.
Polri menyadari tantangan akan semakin kompleks dan berat.
Dari kejahatan konvensional hingga kejahatan yang berimplikasi kontingensi.
Karenanya, Polri terus menyiapkan diri dan mematangkan strategi.
Agar potensi ancaman stabilitas nasional ini dapat diminimalkan.
Untuk memaksimalkan pengamanan pilkada,
Kapolri juga telah mengeluarkan telegram nomor 307 tanggal 16 Juni 2000.
Surat ini merespon Peraturan Komisi Pemilihan Umum atau PKPU Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang tahapan, program, dan jadwal penyelenggaraan pemilihan gubernur.
Dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, dan atau wali kota dan wakil wali kota tahun 2000.
Yang isinya berisi tentang tahapan, program maupun jadwal.
Tentunya dengan adanya TRI ini, wilayah yang melaksanakan pilkada.
Ada 270 ya, provinsi baik maupun kota maupun kabupaten.
Tentunya Polda dan Polres sudah mempersiapkan diri ya.
Jadi dengan adanya TER tersebut.
Yang di mana dalam TR itu kan ada yang pertama tentang deteksi dini.
Ya tentunya dari petugas kepolisian yang melaksanakan pilkada.
Ya, turun ke lapangan dan kemudian melakukan pengumpulan bahan informasi.
Pengumpulan bahan keterangan ya berkaitan dengan pelaksanaan perencanaan pilkada ini.
Kemampuan Polri dalam mengawal pesta demokrasi di Indonesia.
Telah teruji dalam pelaksanaan Pilkada serentak 2017 dan pemilihan umum 2019.
Meski demikian, Kepolisian Republik Indonesia saat ini tetap menggandeng
Sejumlah pihak untuk menjamin Pilkada serentak 2020 berlangsung aman, tertib, dan damai.
Salah satu wujudnya adalah dengan penandatanganan peraturan bersama Sentra Gakkumdu.
Peraturan ini merupakan kerjasama antara Polri, Kejaksaan, dan Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Sekaligus merupakan salah satu wujud kehadiran negara dalam menjamin kepastian hukum.
Dan mengawasi pelaksanaan pemilihan kepala daerah.
Ada namanya Sentra Gakumdu, Sentra Penegakan Hukum Terpadu.
Yang di dalamnya ada tiga unsur, Bawaslu, kepolisian, dan kejaksaan.
Harus ada sentra Gakkumdu ini dalam rangka untuk bisa menyatukan satu persepsi yang sama.
Di dalam menangani tindak pidana pemilihan.
Karena apa? Satu perkara kasus dugaan tindak pidana pemilihan.
Untuk sampai bisa diselesaikan melalui peradilan.
Maka melalui proses yang panjang.
Mulai proses penyidikan oleh polisi, mulai proses penuntutan oleh jaksa.
Dan sampai pada sidang di pengadilan.
Jelang pelaksanaan Pilkada serentak 2020, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu
Bahkan telah merilis peta kerawanan tahapan pelaksanaan pilkada serentak.
Berdasarkan data Bawaslu, kerawanan ini terdiri dari 4 konteks.
Yaitu sosial, politik, infrastruktur dan daerah, serta pandemi.
Potensi pelanggaran terhadap prosedur dan tata cara.
Karena apa? Bahwa prosedur dan tata cara tahapan di tengah pandemi COVID ini memang berbeda ya.
Satu contoh misalnya bahwa ketika kampanye dibatasi jumlahnya.
Ketika hari pemungutan, masyarakat juga harus memakai masker dan sebagainya.
Harus hand sanitizer dan juga ada bilik khusus.
Kemudian ada juga harus memakai APD lengkap bagi pemilih misalnya.
Sarung tangan, masker, tutup muka, dan sebagainya.
Keterlibatan Polri dalam tim sentra Gakkumdu berlangsung sejak pemilihan Presiden 2014.
Dalam pilkada kali ini, Polri tak segan menurunkan anggota terbaiknya untuk bergabung dalam tim Gakkumdu.
Sentra Gakkumdu menjadi salah satu indikator yang mendukung keberhasilan pelaksanaan Pilkada
Ya, tentunya dengan adanya kepolisian sebagai penyidik nantinya.
Dan juga ada kejaksaan sebagai penuntut dan ada Bawaslu sebagai perangkat pilkada.
Seandainya menerima suatu laporan daripada masyarakat maupun peserta pemilu.
Yang merasa itu tidak merasa Anda dicurangi, nanti akan laporan ke sentra Gakkumdu tersebut.
Ya tentunya dengan laporan itu kita nanti akan mengevaluasi dan mencari barang bukti maupun bukti-bukti yang ada.
Apakah ini nanti termasuk pelanggaran administrasi atau pelanggaran tindak pidana pemilu ataupun pelanggaran etik.
Pelanggaran hukum dalam pilkada merupakan salah satu bentuk potensi kerawanan yang terdeteksi.
Hal ini mendorong Kepolisian Republik Indonesia semakin mengoptimalkan persiapan menghadapi gelaran pilkada serentak.
Apalagi di tengah situasi pandemi seperti sekarang.
Di mana kondisi politik, ekonomi, dan sosial memiliki dinamika cukup tinggi dan saling mempengaruhi.
Pelaksanaan pilkada yang berjalan lancar dan minim konflik tentu menjadi tujuan semua pihak.
Karena itu, persiapan Polri tidak hanya dengan mempererat kerjasama dan koordinasi pengamanan pilkada bersama pihak-pihak terkait.
Di internal kepolisian, Polri juga telah menyiapkan sumber daya yang dimilikinya.
Dan memantapkan sejumlah strategi menghadapi pilkada nanti.
Sumber daya internal kepolisian turut menjadi kekuatan Polri dalam pengamanan Pilkada serentak 2020.
Ribuan aparat kepolisian disiagakan, koordinasi ditingkatkan.
Dan sejumlah strategi mulai diterapkan agar nantinya pelaksanaan pemilihan kepala daerah di 270 wilayah dapat berjalan mulus tanpa kendala.
Telah menjadi tugas Kepolisian Republik Indonesia menjaga keamanan dan ketertiban di tengah masyarakat.
Tak terkecuali di situasi rawan seperti saat penyelenggaraan pemilihan kepala daerah.
Apalagi kondisi sosial masyarakat yang berbeda-beda.
Tak dapat dipungkiri kerap mempengaruhi suhu politik yang mudah memanas mendekati hari pemungutan suara tanggal 9 Desember nanti.
Intinya bahwa untuk pola-pola sekarang ini adalah kita mengadakan suatu patroli ya, yang sudah kita gunakan untuk saat ini.
Tentunya patroli ini kita menghimpun kepada masyarakat.
Informasi-informasi apa yang kita temui, kemudian permasalahan apa di lapangan yang kita temui.
Semuanya ini kita secara dialogis patrolinya ya.
Ya, tidak hanya patroli jalan, tapi kita dialogis, kita mencari informasi pada masyarakat seperti apa.
Sesuai dengan ketentuan keterlibatan Polri dalam pengamanan pilkada serentak.
Setidaknya melibatkan sebanyak 2/3 kekuatan jumlah personil Polri.
Atau di tahun 2020 ini, sebanyak 2/3 personil Polri disiagakan untuk mengawal pemilihan kepala daerah.
Polri juga menerapkan pola pengamanan secara khusus mengawal pilkada.
Pola pengamanan ini didasari oleh indeks potensi kerawanan yang telah dibuat Polri.
Indeks tersebut ditentukan oleh 4 indikator, yaitu dimensi penyelenggara, dimensi peserta atau kontestan,
Potensi gangguan Kamtibmas, dan potensi ambang gangguan.
Ini Badan Intelijen Kepolisian, tentunya bahwa dari BIK itu sudah ada indeks kerawanan daerah.
Sudah menulis maupun dia sudah memetakan, jadi sudah mendapatkan informasi dari berbagai wilayah.
Terutama yang melaksanakan pilkada serentak.
Pengamanan Pilkada serentak 2020 sudah mulai dilakukan kepolisian jauh sebelum hari H pemilihan kepala daerah 2020.
Yaitu tanggal 9 Desember nanti.
Tidak hanya memiliki kewajiban memastikan situasi keamanan daerah agar tetap kondusif.
Polri juga turut mengawal distribusi logistik pilkada.
Pengamanan lokasi pemungutan suara, hingga mengawasi kampanye.
Jadi kita juga tetap memperhatikan indeks kerawanan ya daerah yang sudah disampaikan oleh Badan Intelijen Kepolisian.
Itu semuanya tergantung daripada wilayahnya masing-masing.
Itu juga nanti kita tetap komunikasi dengan KPU ya, bagaimana nanti untuk proses untuk pengiriman logistik pemilu.
Selain memastikan tugas pengamanan pilkada dengan terjun langsung ke lapangan,
Polri juga telah bergerak melakukan pengamanan di
Ranah siber, salah satunya dengan meningkatkan patroli di dunia maya.
Pengawasan siber dan media sosial ini dilakukan sejalan dengan keluarnya aturan Komisi Pemilihan Umum.
Dan untuk mengurangi kampanye secara langsung atau tatap muka selama masa pandemi COVID-19.
Saya kira ini tentu harus diatur ketat oleh KPU nantinya dengan
KPU batasan-batasan media sosial bisa digunakan di dalam.
kegiatan berkampanye ini.
Pada prinsipnya memang ketika era dunia digitalisasi ini memang.
Banyak ruang media sosial yang bisa dilakukan untuk media-media kampanye.
Patroli di dunia maya seperti apa.
semuanya kita lakukan ya nanti kita dengan harapan bahwa semuanya data yang kita dapatkan ini menjadi bagian daripada evaluasi pimpinan
Semua yang data yang sudah kita dapatkan ini.
Ini menjadi bagian daripada evaluasi pimpinan.
Dan ini menjadi bagian daripada untuk

Daripada pemberitaan yang tidak pas, yang tidak baik, pemberitaan yang hoax itu.
Potensi kampanye hitam, penyebaran berita bohong,
Hingga ujaran kebencian terkait peta politik di daerah dan pasangan calon peserta pilkada sangat mungkin terjadi.
Dalam rentang waktu sekitar 71 hari masa kampanye Pilkada 2020.
Tim Patroli Siber Polri semakin meningkatkan monitoring isu yang beredar di media sosial.
Tidak main-main, polisi tak segan menindak siapa saja yang terbukti melanggar Undang-Undang ITE.
Saat masa kampanye dan pelaksanaan Pilkada 2017.
Ya tentunya nanti seandainya ada kita temukan ya, yang itu suatu pelanggaran pidana ya.
Ya tentunya akan kita cek nanti kira-kira kena pasal apa.
Terutama Undang-Undang ITE maupun tentang KUHP, apakah masuk dengan unsur-unsurnya.
Tak hanya waspada dengan maraknya potensi pelanggaran hukum.
Melalui ranah dunia maya, Polri juga mewaspadai potensi adanya praktik politik uang.
Hal ini sangat mungkin terjadi jelang pilkada.
Dan berpotensi mengganggu stabilitas keamanan dan ketertiban di suatu wilayah.
Situasi keamanan dan ketertiban masyarakat yang kondusif tentu menjadi modal utama.
Bagi kesuksesan penyelenggaraan pemilihan kepala daerah secara langsung.
Di sinilah poin peran penting Polri berjalan, yaitu sebagai salah satu pengemban fungsi pemerintahan.
Di masa pemilihan pemimpin kepala daerah,
Polri menjalankan tugasnya sebagai pelindung, pengayom, dan juga pelayan masyarakat.
Yang bertanggung jawab dalam mengawal pelaksanaan pilkada secara tertib dan damai.
Pada tanggal 9 Desember 2020.
Gelaran pemilihan kepala daerah atau pilkada serentak akan kembali berlangsung di sejumlah daerah di Indonesia.
Berbeda dengan penyelenggaraan pilkada di tahun-tahun sebelumnya,
Kali ini pilkada dilaksanakan di tengah situasi pandemi.
Nah, Kepolisian Republik Indonesia kini tengah menyiapkan sejumlah langkah persiapan.
Menyongsong gelaran pilkada agar hajatan politik berskala nasional ini dapat berlangsung tertib, aman, dan damai.
Pemilihan kepala daerah 2020 berlangsung istimewa.
Aparat kepolisian tidak hanya bertanggung
Jawab menjaga proses pilkada dari ancaman gangguan keamanan yang berasal dari tindakan manusia.
Di masa pandemi ini, personil kepolisian yang bertugas di pilkada juga bertugas memastikan proses politik ini berlangsung dengan penerapan protokol kesehatan.
Kita aparat Polri dengan TNI dan penyelenggara pilkada itu sendiri, kemudian dengan stakeholder.
Bagaimana kita merumuskan pelaksanaan pilkada itu bisa maksimal dan sukses.
Kemudian protokol kesehatan juga ditegakkan secara disiplin.
Terkait pelaksanaan pilkada di tengah situasi pandemi,
Kapolri juga telah mengeluarkan Maklumat Kepala Kepolisian Republik Indonesia nomor MAK garing 3 garing 9 garing 2020.
Tentang kepatuhan terhadap protokol kesehatan dalam pelaksanaan pemilihan tahun 2024.
Surat ini menjadi pedoman kepolisian agar pemilihan kepala daerah yang seharusnya menjadi
Pesta demokrasi rakyat tidak menjadi pusat penyebaran COVID-19 yang baru.
Maklumat Kapolri digunakan untuk memberikan perlindungan dan menjamin keselamatan para penyelenggara pilkada.
Peserta, pemilih, dan pihak-pihak terkait.
Bentuk adaptasi baru ini wajib dilakukan agar mata rantai penyebaran COVID-19 dapat dihentikan.
Kita menyampaikan kepada pemilih ya, maupun pemilih dan peserta pemilih.
Pilkada ini untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Itu kita utamakan ya, kita utamakan jangan sampai terjadi suatu kerumunan yang nanti akan menimbulkan klaster baru.
Ini yang kita edukasi pada masyarakat untuk dengan jaga jarak, untuk menggunakan masker.
Hindari kerumunan ini dan cuci tangan itu kita gelorakan terus ya.
Kita gelurakan menggunakan media, baik itu secara lesan, baik itu secara virtual.
Baik itu secara dengan dunia maya, semuanya kita lakukan semuanya.
Daerah di Indonesia memilih pemimpinnya di akhir tahun 2020.
Ada sejumlah aturan yang berbeda dalam pelaksanaan tahapan pilkada kali ini.
Lagi-lagi, hal ini diakibatkan oleh situasi pandemi.
Sehingga pelaksanaan pilkada pun mengalami sejumlah adaptasi.
Agar para penyelenggara maupun rakyat yang akan memberikan suaranya tetap terlindungi.
Terjamin keselamatan dan kesehatannya.
Maka jelas ada perbedaan dibandingkan pada pemungutan ketika pilkada bukan di tengah pandemi COVID ini.
Ya, tadi pemilih harus pakai masker, harus sanitizer, kemudian juga harus pakai sarung tangan.
Kemudian ada juga diukur suhunya dengan termogan.
Apakah calon pemilih ini sebelum masuk ke TPS suhunya berapa?
Karena KPU membatasi kalau suhu pemilih ini sampai 3.
Maka akan diberlakukan bilik khusus mereka, bukan bilik umum ya.
Harus diperlakukan khusus dan petugas KPPS-nya juga khusus memakai APD lengkap.
Berdasarkan data gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 pada bulan Juni 2020,
Setidaknya ada 40 daerah kabupaten kota yang menyelenggarakan Pilkada serentak 2020.
Masuk dalam zona penyebaran virus corona.
Termasuk 99 kabupaten atau kota yang saat itu berada di zona oranye.
Dan 72 di daerah zona kuning.
Meski jumlah ini terus berubah, kewaspadaan tetap diperlukan.
Pihak kepolisian nanti anggota itu juga.
Maka diberikan vitamin untuk meningkatkan imun.
Dan kemudian juga ada nanti kegiatan untuk rapid setiap saat kita gunakan juga itu.
Dan kemudian swab.
Jadi kita tetap biar anggota ini fit, anggota ini tidak terjangkit daripada virus corona ini.
Kita tetap menggunakan pencegahan-pencegahan yang kita melibatkan seluruh kepala bidang kedokteran ya.
Di seluruh polda dan kemudian juga kita turunkan untuk mengevaluasi.
Untuk memberikan kepada anggota ini biar anggota ini mempunyai daya juang dan motivasi yang tinggi.
Walaupun dalam suasana seperti ini.
Meski pilkada berlangsung di tengah pandemi, Polri menjamin segala upaya akan dikerahkan.
Untuk menciptakan dan menjaga situasi keamanan dan ketertiban.
Agar masyarakat tetap tenang dan kondusif.
Memang hal ini bukan hal mudah, namun dengan kerja optimal.
Para personil kepolisian, kerjasama yang baik dengan berbagai pihak terkait.
Dan didukung dengan kedisiplinan masyarakat.
Pilkada 2020 tidak hanya diyakini bisa menghasilkan para pemimpin berkualitas,
Tapi juga menjadi ajang pesta dan kedewasaan berdemokrasi.